Tiga orang tewas akibat kecelakaan yang melibatkan satu minibus di perlintasan kereta api di Pasuruan, Jawa Timur.
Diduga sopir minibus tidak mendengar peringatan dari petugas palang pintu.
Kecelakaan terjadi di Desa Pateguran, Kecamatan Rejoso, Kabupaten Pasuruan, Selasa siang.
Peristiwa terjadi saat minibus yang membawa 7 orang rombongan keluarga pesantren Sidogiri melaju dari arah selatan ke utara.
Minibus menerobos perlintasan kereta api tanpa palang pintu saat kereta api Pandalungan dari arah Gambir Jember melintas.
Tiga orang tewas dan empat lainnya terluka akibat kecelakaan ini.